Nah, yang belalang bisa.
Emang siapa sih yang mau beli?
Bu Nurmala.
Oh, Bu Nurmala. Ya kalau emang bener mau,
Ntar sore abang ke rumahnya dah.
Ya bang, nanti Tati tanyain lagi.
Tapi kalau bebek bisa kurang.
Kalau Bu Nur mau kredit.
Bu Nur mau yang mana?
Saya baru saja mau ke rumahnya Potati.
Ya, tapi saya udah di sini.
Mari silakan masuk.
Eh, Babe.
Ada apa, Be?
Iya sih, Be.
Iya apa enggak?
Yaudah, gua periksa dah.
Sebenarnya saya pengen.
Potati cobain rendang saya.
Saya lagi pengen coba usaha jualan rendang.
Memangnya emak belum cerita?
Ini rendang asli Pariaman.
Lain kali kalau ada apa-apa.
Panggil Babe.
Jangan orang lain.
Jadi lo kagak perlu keluar duit.
Ineke cuma gak pengen ngerepotin Babe.
Gua mah kalau direpotin sama lo kagak apa-apa.
Babe pamit dulu ya.
Biar kata udah telat.
Makasih udah diingetin.
Seharusnya rendang ini dimakan pakai nasi, Potati.
Biar indak terlalu pedas.
Min, tunggu sebentar ya.
Ada paket yang harus diantar.
Sebenarnya saya ke sini mau nawarin ini.
Saya pergi dulu ya.
mta maka tidak ada
Kalau yang ini berapa, Potati?
Motor yang merah harganya berapa, Bang?
Bebek apa belalang?
Makasih ya, Bang.
Ineke. Ini. Wah, makasih.
Mau beli cash apa kredit?
Mau tunai apa kredit?
Kalau tunai baru bisa.
Nah, yang belalang bisa.
Emang siapa sih yang mau beli?
Bu Nur.
Nyala.
Oh, Bu Nurmala.
Ya kalau emang bener mau.
Ntar sore abang ke rumahnya dah.
Nanti Tati tanyain lagi.
Tapi kalau bebek bisa kurang.
Kalau Bu Nur mau kredit.
Bu Nur mau yang mana?
Indah dulu ya sekarang.
Belum ada fittingnya.
Yaudah gue ke situ.
Bos, apakah saya boleh izin pulang duluan, Bos?
Saya sedang tidak enak badan, Bos.
Ya udah pulang sono.
Daripada gua ketularan.
Terima kasih, Bos.
Ineke. Bener.
Sih bener nasi.
Rasa ayam. Ineke udah telepon warung.
Kalau gitu gue tukerin dulu ya.
Kasian Mas Pur bolak-balik.
Itu kan salah warungnya.
Ineke tunggu sebentar ya.
Mas Pur baik banget.